Ada lebih dari 2 juta umat muslim seluruh dunia, termasuk jemaah haji Indonesia, hari ini akan melaksanakan ibadah wukuf di Padang Arafah.
Dan laporan langsung dari Arafah, Arab Saudi, sudah ada produser senior CNN Indonesia Redian Febriansyah yang sudah tersambung dengan kita melalui sambungan telepon.
Ibi, selamat siang waktu Indonesia.
Selamat siang, Assalamualaikum.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Ibi, bisa diceritakan bagaimanakah persiapan pelaksanaan wukuf di Arafah? Apakah badai gurun yang terjadi kemarin malam itu masih terjadi saat ini dan mengganggu pelaksanaan ibadah wukuf hari ini?
Ya, pagi hari ini di sini sekitar pukul 6.30 dan matahari baru saja terbit.
Badai kurun kemarin terasa sekali di Mina dan Arafah dan selesai sekitar pukul 9 waktu Arab Saudi.
Dan hari ini.
Pagi hari ini nampaknya semuanya berjalan normal.
Ribuan bus sudah mulai memasuki Arafah mengantar seluruh jemaah haji dari segala penjuru dunia untuk menempati maktabnya masing-masing di Padang Arafah.
Dan hari ini akan dilaksanakan ibadah wukuf, di mana ibadah ini adalah ibadah yang sangat penting dan menjadi fokus dari pelaksanaan puncak haji, baik.
Pemerintah Kerajaan Arab Saudi maupun dari pemerintah Republik Indonesia.
Jemaah haji Indonesia menempati sekitar 70 maktab.
Satu maktab diisi 2.800 hingga 3.000 jemaah haji dan ada 11 pos di seluruh maktab-maktab yang ditempati oleh jemaah haji Indonesia.
Ya, Ibi, apakah Anda memiliki informasi terkait adanya prediksi akan ada badai gurun lagi yang bisa saja
Nanti terjadi dan bagaimana antisipasi yang mungkin saja dilakukan oleh para jemaah calon haji?
Ya, kami belum mendapatkan informasi apa pun mengenai pada prediksi badai gurun yang mungkin akan terjadi karena ini adalah sebuah fenomena yang betul-betul sangat langka.
Bahkan turunnya hujan di Arab Saudi sendiri adalah hal yang memang sangat mengejutkan bagi warga Arab Saudi.
Kemarin badai gurun yang terjadi memang angin yang sangat kencang.
Datang membawa serta pasir-pasir yang berasal dari gurun dan sedikit mengganggu kenyamanan para jemaah haji yang sedang berada di Arafah dan Mina.
Karena tenda itu terasa bergetar.
Untung saja tenda-tenda yang didirikan di sini cukup baik kualitasnya dan cukup kokoh.
Namun ada beberapa yang memang tidak bisa menahan hempasan angin yang cukup kencang.
Untuk prediksi sendiri kami belum bisa memberikan informasi.
Namun sejauh ini.
Cuaca nampak baik-baik saja.
Insya Allah hingga selesai pelaksanaan ibadah wukuf hari ini, mudah-mudahan tidak ada kejadian-kejadian yang mungkin mengganggu konsentrasi atau membuat cemas dari keluarga-keluarga atau kerabat para jemaah haji yang ada di Indonesia.
Ibi, jika berbicara mengenai kondisi cuaca ekstrim yang Anda sendiri juga sampaikan tadi, ini sebenarnya fenomena yang sangat jarang terjadi.
Bahkan hujan di Arab Saudi.
Warga Arab Saudi sendiri kaget seperti itu.
Bagaimana dengan kondisi kesehatan dari jamaah haji Indonesia?
Apakah ada yang jatuh sakit karena perubahan cuaca yang bisa dikatakan cukup ekstrim ini, Ibi?
Untuk para jemaah haji menghadapi cuaca yang sangat ekstrim di Arab Saudi, memang hampir dipastikan ada beberapa yang harus menjalani perawatan.
Karena penyakit yang diancam dari cuaca ekstrim ini adalah.
Penyakit pernafasan dan lain sebagainya.
Tentunya ini menjadi fokus dan perhatian dari Kementerian Kesehatan yang mendirikan Klinik Kesehatan Haji Indonesia di seluruh wilayah daerah kerja.
Dan hingga pagi ini masih ada beberapa jemaah haji yang harus menjalani perawatan.
Belum bisa kembali ke maktabnya masing-masing.
Namun Klinik Kesehatan Haji Indonesia menyiapkan 10 bus yang akan dipergunakan.
Bus yang bisa digunakan untuk berbaring.
Itu berisi 6 hingga 8 orang.
Dan juga ada 6 bus yang dalam posisi duduk.
Berisi 20 hingga 30 pasien.
Mereka akan menjalani mulai pagi hari dan kemudian akan berganti-ganti.
Dan setiap bus itu akan dilengkapi dengan peralatan kesehatan yang cukup memadai.
Dan juga tenaga-tenaga yang memang disiapkan oleh pemerintah Republik Indonesia.
Mulai dari pembimbing ibadah.
Kemudian ada juga tenaga kesehatan.
Yang terdiri dari dokter dan perawat.
Dan juga ada tenaga-tenaga pembantu umum lainnya.
Baik, terima kasih Redian Febriansyah.
Yang tadi melaporkan bagaimana suasana di sana.
Pasca badai gurun melalui sambungan telepon.
Semoga baik-baik saja.
Ibadah haji lancar-lancar semuanya.